Lo adiknya Andin ya?
Eh, lo yang kemarin tampil di Coffee City kan?
Iya, gue Daniel dari Unicorn Band.
Eh, boleh gue duduk?
Lu kenal juga Roy kan?
Kenal gitu aja sih.
Soalnya dulu dia pernah pacaran sama kakak gue, Mbak Andin.
Tapi gue pernah lihat lu keluar malam-malam sama Roy dari pub.
Jangan teler sih.
Loh, itu kan Roy.
Ah, lo banyakan minum sih.
Roy sama siapa tuh?
Kok dia bisa lihat gue sama Roy malam itu?
Kayaknya lo salah lihat deh.
Enggak ah, beneran kok.
ya tuhan lah
Ya.
gak usah takut nak
Apa-apa.
nih liatin papa ya
Kaki dulu.
cepungin kaki dulu
Lepas sendalnya dulu.
Sini duduk pelan-pelan, pelan-pelan.
airnya gak seram juga
Nggak serem.
Ya udah kalau gitu turun ya.
Kan Papa pegangin.
Sini. Oke, Rena pegangan ini sekarang.
Rena pegangan ini.
Gak usah takut, papa.
Sekarang lihat Papa.
Papa pegang ini belakang. Ayo, lagi. Lagi. Oke. Mundurin lagi, mundurin badannya. Badannya mundurin. Mundurin. Nah, gitu. Pegangannya jangan.
Itu di pinggiran dikit ya. Oke, bisa. Yuk, terus. Terus. Terus. Terus.
mundurin nah begitu
Pegangin. Coba pegang. Oke. Nah. Yeay, semangat Rena.
yeay semangatnya dah
Lo tuh ada-ada aja ya.
Roy itu kan pacarnya kakak gue.
Masa gue deket sama dia? Gak mungkin lah.
Gak enak gue sama Mbak Andin.
Tapi gue masih yakin itu lu.
Waktu itu lu pakai baju warna merah kan?
Warna merah apaan?
Sih? Gue udah bilang lo itu salah lihat.
By the
Way.
Kemarin lu.
Kenalan aja kok sama dia, tanya-tanya tentang Roy.

Ya dia nanya apa benar Roy pernah bawa cewek ke rumahnya.
Yang kita pakai buat latihan band.
Terus dia nanya sebelum meninggal.
Apa Roy pernah cerita tentang sesuatu gitu?
mba andien bener bener serius ngeledikin soal pembunuhan roy
Andin bener-bener serius nyelidikin soal pembunuhan Roy.
Ini bahaya buat gue.
Kalau teman-teman Roy ngasih info ke Mbak Andin.

Gak risih ditanya-tanya kayak gitu?
Setelah apa yang udah Mbak Andin lakuin sama.

Jangan bilang lo belum tahu.
kalau mba andien itu
Kalau Mbak Andin itu.
Ya sebenarnya sih.
Ini tuh aib buat keluarga gue.
Tapi ya buat.
Jadi.
Andin itu.
Dia kan terpidana pembunuhan.
dia sampai di penjara empat tahun gara gara itu

Jadi pelakunya Andin.

bukan itu anak ben yang kemarin
Bukannya anak band yang kemarin.
Manggung di kafenya Papa Surya.

Ini.
Kenalin, ini Daniel, personil Unicorn Band yang semalam manggung.
Dia ngajak ngobrol doang kok, sayang. Ya udah, kalau gitu gue duluan ya. Oke. Mari.
Yuk pulang yuk. Iya, tapi kita mampir dulu ya, kita sarapan. Sekalian kita ngobrol-ngobrol ya. Yes.
Ya sayang. Aduh, tadi Nino sempet denger nggak ya omongannya Daniel? Soal
Gue sama Roy malam itu. Semoga Nino nggak denger deh.
Jadi Andin yang bunuh Roy. Wah, benar-benar gila nih. Anak-anak pasti shock nih kalau gue kasih tahu.